Saya, Pak, yang seharusnya minta maaf.
Dengan saya mengejar Hartono itu.
Akhirnya gerobak minyaknya itu tertabrak.
Karena uang hasil penjualan minyak saya itu diambil dia.
Akhirnya saya kejar untuk biaya istri saya ke rumah sakit, Pak.
Saya sudah mendengar cerita tentang ketabahan dan kejujuran Pak Sobari.
Dan juga saya sudah mendengar tentang penyakit istri Bapak.
Bapak tidak usah khawatir.

Kau berikan Mak rezeki.
Bisa untuk beli obat.
Sampean udah nggak ngerti ya saya peringati.
Kan saya udah bilang.
Jangan dagang di sini lagi.
Dan jangan rebut langganan saya.
Tapi ibu warung itu kan langganan saya, Mas.
Tidak ada tapi-tapian.
Sekarang mana uang dari ibu tadi?
Kembalikan uangku! Kembalikan untuk beli obat!
Aduh, gimana ini?
Ya ampun, ya ampun.
ya allah terima kasih pak
Ya ampun, tolong! Tolong! Tolong! Ah, ya Allah, tolong! Tolong! Tolong! Ah, ya Allah. Ya Allah, terima kasih, Pak. Ya Allah, terima kasih, Pak.
Terima kasih banyak, Pak.
Loh, Bapak, Pak Sobari.
Tukang minyak itu? Iya. Alhamdulillah.
Ya Allah, Bapak sudah menyelamatkan saya.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih, Pak.
Ada tamu, buruan.

Cantik ya, walaupun.
Bapaknya kayak gini.
Tapi ya bisa ngerubah.
Keturunan. Aduh, seneng banget, Pak, kedatangan Bapak.
Pak Sobari, bagaimana keadaan Bapak?
Agak mendingan, Pak.
Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Karena Pak Sobari sudah menyelamatkan nyawa.

saya pak yang seharusnya minta maaf
Saya, Pak, yang seharusnya minta maaf.
Saya mengejar harta.
Tono itu.
Akhirnya gerobak minyaknya itu tertabrak.
Uang hasil penjualan minyak saya itu.
Akhirnya saya kejar.
Istri saya ke rumah sakit, Pak.
Saya sudah mendengar.
Cerita tentang ketabahan.
Dan kejujuran Pak Sobari.
Dan juga saya sudah mendengar.
Tentang penyakit istri Bapak.
Bapak tidak usah khawatir.
Biar nanti semua saya yang tanggung.
biar nanti semua saya yang tanggung
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah mengirim orang.
terima kasih ya allah
Yang berhati mulia.
Untuk menyalurkan inayah.
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
Teh.
Kalau bukan karena Pak Sobari.

Mungkin mobil saya sudah terbakar.
Saya tidak bisa membayangkan.
Keselamatan nyawa saya.
Belum lagi uang perusahaan.
Yang ada di dalam tas itu.
Saya melakukan itu.
Atas ridho Allah, Pak.
Saya ada satu nazar lagi yang harus saya penuhi.
Saya sudah berjanji.
Kepada diri saya sendiri.
Saya harus.
Menolong Pak Sobari.
Mau bekerja sebagai pimpinan karyawan.
Di SPBU milik saya.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya.
Terima kasih, Pak, atas.
Kebaikan dan kepercayaan Bapak.
Saya sangat membutuhkan orang yang jujur.
Dan bertanggung jawab seperti Pak Sobari.
Ya Allah, Kau kabulkan permohonan.
terima kasih ya allah
Terima kasih.
ya allah kau kabulkan permohonan kami ya allah
Kalau
Akhirnya saya diberi.
Rahmat dan hidayah.
Sobari.
Sobari betul.
Dia.
Kenapa dia jadi sukses ya?
Akhirnya cita-cita hambamu ini Engkau kabulkan ya Allah.
Terima kasih atas kebaikanmu ya Allah. Berapa liter, Mas?
Ini Pak, makanannya buat buka puasa.
Jangan sampai telat buka puasanya ya.
Biar penyakitnya nggak kambuh lagi.
Iya, saya sudah kuat kok, Pak, buat jalanin ibadah puasa.
Dia senang loh, Pak, Bapak pakai seragam itu.
Ya, ini pemberian dari Allah Subhanahu wa taala.
Makanya kita harus bisa bersyukur ya.
Jangan sampai terlambat sholatnya ya.